Indonesia memiliki ragam kepercayaan yang dianut, namun tetap saling menghargai.
Tetaplah tolong-menolong tanpa membedakan.
Selalu menjunjung tinggi persatuan di antara keragaman.
Capai kata mufakat dengan bermusyawarah.
Tegakkan keadilan tanpa melihat status dan kedudukan.
Hiduplah di bumi Nusantara dengan menjunjung nilai-nilai Pancasila.
Karena kita Indonesia, kita Pancasila.